Untuk mengantisipasi peredaran makanan mengandung zat berbahaya.
Petugas Dinas Kesehatan Pasuruan melakukan razia jajanan sekolah di beberapa daerah.
Hasilnya, petugas menemukan banyak jajanan tidak layak konsumsi.
Bahkan beberapa di antaranya berbau.
Petugas Dinkes Kabupaten Pasuruan, Jawa Timur.
Langsung mengambil satu persatu sampel makanan.
Yang dijual di salah satu sekolah dasar negeri 1 Wonosari.
Kecamatan Gondang Wetan, Pasuruan, Jawa Timur, Kamis siang.
Petugas pun terkejut saat melihat cireng, batagor, cilok, tempura, dan sosis.
Yang dijual oleh pedagang keliling.
Pasalnya bentuk dan kemasan jajanan itu tidak layak konsumsi.
Hal ini terlihat kasat mata pada warna dan bau makanan.
Selanjutnya petugas melakukan uji kandungan jajanan langsung di depan anak-anak sekolah dasar.
Hasilnya, petugas menemukan kandungan boraks dan formalin pada jajanan yang diuji.
Kita periksa secara langsung di depan anak-anak.
Sehingga anak-anak melihat secara langsung apakah mengandung bahan kimia berbahaya atau tidak.
Sehingga diharapkan kami dengan mereka melihat secara langsung.
Mereka langsung bisa membeli atau tidak membeli.
Kalau memang itu berbahaya, mereka tidak membeli.
Sementara di Tulungagung, jajaran kepolisian Resor Tulungagung Kamis siang.
Mengamankan sebuah mobil pick-up yang memuat bahan pangan siap edar.
Diduga mengandung zat berbahaya.
Bahan pangan jenis kerupuk ini dicurigai menggunakan pewarna tekstil Rodamin B.
Pewarna tekstil ini memang lazim digunakan oleh sejumlah pengusaha nakal.
Untuk membuat warna cerah pada makanan.
Polisi juga mengamankan pelaku PN warga Durenan Trenggalek beserta barang bukti.
Berupa 130 bungkus garam merek Blank Kristal yang positif mengandung boraks.
Penangkapan ini sendiri berdasarkan pengembangan kasus penemuan BPOM.
Dan Dinkes Tulung.
Agung akan makanan mengandung boraks beberapa waktu lalu.